Kasus penyalahgunaan narkoba oleh figur publik Gatot Brajamusti.
Kini mulai menyingkap fakta keterlibatan anak di bawah umur di dalamnya.
Komisi Perlindungan Anak Indonesia sebagai lembaga yang menaungi pengawasan.
Dan pendampingan konseling untuk anak menggandeng Badan Narkotika Nasional.
Untuk bersama memerangi narkoba, terutama kasus yang melibatkan anak.
Pada Senin pagi, KPAI mendatangi kantor Badan Narkotika Nasional Pusat.
Untuk berkoordinasi dalam penanganan kasus penyalahgunaan narkoba.
Dan pelecehan seksual anak di bawah umur oleh Gatot.
KPAI menggandeng Badan Narkotika Nasional untuk membentuk tim terpadu.
Dalam mengawal kasus, dalam memperketat pencegahan dan pemberantasan.
Serta melakukan pendampingan konseling baik untuk anak yang berpotensi kuat.
Maupun yang sudah terpapar oleh narkotika.
Anak yang sudah positif terpapar dilakukan proses rehab.
Di mana KPAI bersama BNN melakukan langkah-langkah secara simultan.
Nah, tujuannya apa? Tujuannya adalah untuk kepentingan terbaik bagi anak tadi itu.
Jangan sampai anak terus di dalam kondisi penyalahgunaan.
Sehingga hak-hak dasarnya tidak terpenuhi secara baik.